Memasuki bulan Ramadan dan jelang Idul Fitri,
Menteri Perdagangan Muhammad Lutfi bersama Kepala Badan Pangan Nasional dan Satgas Pangan.
Meninjau harga bahan pokok di Pasar Rawamangun, Jakarta Timur.
Lutfi memastikan bahwa saat ini seluruh stok bahan pokok dalam kondisi aman.
Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir akan lonjakan harga saat Lebaran tiba.
Kemudian kalau kita lihat barang-barang lain seperti cabai dan bawang.
Itu sudah turun lumayan turunnya gitu kan ya.
Malah kalau saya sama kepala badan pangan ini kalau turunnya kebanyakan.
Kasihan kepada petaninya kan karena mereka mesti juga mendapatkan THR lebarannya.
Dan juga kita juga lihat di situ tadi telur dan ayam juga cenderung turun.
Mudah-mudahan stabil terus, jangan sampai turun lebih banyak.
Dan yang masih tinggi adalah minyak goreng.
Terkait sempat melambungnya harga minyak goreng, Lutfi mengakui saat ini cenderung membaik.
Namun Lutfi menegaskan akan berusaha menekan harga minyak goreng curah agar sesuai dengan HET.
Senada dengan Lutfi, Kepala Badan Pangan Nasional Arief Prasetyo Adi juga mengatakan.
Kestabilan harga akan dijaga, terutama hingga Lebaran tiba, agar semua pihak dapat merasakan keuntungan.
Kita sekarang tugasnya dua.
Yang pertama adalah menjaga harga di hulu.
Jadi tadi Pak Mendak sudah sampaikan kalau harganya turun seperti telur sama ayam.
Kita cabai, kita coba supaya bisa angkat sehingga yang di hulu ini bisa merasakan harga yang baik juga.
Kemudian yang dihilir sudah pasti.
Kemudian sampai dengan Lebaran nanti kita pastikan stok itu stabil dan masuk terus ke Jakarta.
Dalam pantauan ini, komoditas yang mengalami kenaikan adalah daging sapi dengan harga Rp130 hingga Rp140.000 per kilogram.
Untuk mengantisipasinya, pemerintah akan menyiapkan stok daging sapi dan kerbau beku.
Sementara untuk ayam potong dan telur, stoknya mengalami surplus.
Sehingga ada kemungkinan jelang Lebaran tiba, harga ayam dan telur dapat ditekan kembali.
Namun masyarakat berharap pemerintah segera dapat menurunkan harga minyak goreng kemasan.
Kayaknya yang tinggi nggak ada tuh, cuman beda naik sedikit sih.
Biasanya 13,5 atau ini baru 15.000.
Naik sedikit nggak seberapa sih.
Minyak yang kemasan itu yang belum turun-turun.
Kalau yang curah turun.
Ayam ya kira-kira sekilo ya 5 ribuan lah sekilonya ayam.
Kalau minyak kan dua kali lipat tuh naiknya malahan kalau ayam.
Ya, atau apa itu?
Minyak dua kali lipat naiknya.
Kalau ayam masih terjangkau, daging ya, daging apalagi.
Menjelang Lebaran, Supatmi berharap pemerintah memberikan perhatian khusus untuk harga bahan pokok agar tidak melambung.